Meski bisa menimbulkan gatal-gatal jika dipegang langsung.
Ternyata ubur-ubur juga bisa membawakan manfaat bagi warga Probolinggo, Jawa Timur.
Warga mengolah ubur-ubur untuk diekspor ke luar negeri.
Iya, hal yang sama juga dilakukan warga di Teluk Saleh, Sumbawa, Nusa Tenggara Barat.
Ubur-ubur memberikan dampak ekonomi yang besar bagi warga.
Migrasi jutaan ubur-ubur dari perairan Australia ke Laut Utara Jawa.
Dimanfaatkan nelayan di Desa Banjarsari.
Mustafa, warga Desa Tongaswetan Probolinggo.
Mengeringkan dan mengolah ubur-ubur untuk diekspor ke luar negeri.
Antara lain ke Tiongkok dan Jepang.
Ubur-ubur olahan ini dijual dengan harga Rp30 sampai Rp40 ribu per kilogram.
Tiongkok dan Jepang mengimpor ubur-ubur untuk diolah menjadi campuran makanan.
Kita main lokal, kirim Surabaya, Jakarta, sama Malang, kota-kota besar di Bandung juga.
Ke luar negeri biasanya bos-bos saya itu kirim ke Tiongkok, ke Korea, sama Jepang.
Harga bagus mas, karena ini komoditi ekspor ya.
Kita jual di lokal sini sekitar 20-30.
Adapun musim ubur-ubur pada November dan Desember juga menjadi berkah.
Bagi warga Teluk Saleh, Sumbawa.
Ubur-ubur merah atau red jellyfish akan menjadi buruan nelayan Teluk Saleh.
Dalam semalam, perahu nelayan bisa mengangkut 1 hingga 3 ton ubur-ubur.
Ubur-ubur yang sudah dipisahkan kepala dan kakinya langsung dijual ke daratan.
Di darat, ubur-ubur akan digarami selama 3 sampai 5 hari agar kering dan kesat.
Ekspor ubur-ubur ini dapat meningkatkan perekonomian masyarakat Teluk Saleh.
Desi Nugrahani, CNN Indonesia.